Program hunian dengan down payment atau uang muka sebesar Rp0 merupakan salah satu dari janji kampanye Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada 5 tahun lalu.
Konsep dari program tersebut adalah meringankan masyarakat berpenghasilan rendah untuk bisa memiliki tempat tinggal.
Terdapat total 2.300 unit hunian DP 0 rupiah yang terbangun.
Salah satunya Menara Samawa Pondok Kelapa.
Satu gedung apartemen ini memiliki 780 unit dengan okupansi saat ini 711 unit.
Terdapat syarat bagi masyarakat DKI Jakarta yang ingin memiliki salah satu hunian DP 0 rupiah.
Yaitu memiliki KTP DKI Jakarta, memiliki penghasilan maksimal 14,8 juta rupiah, belum memiliki rumah, dan sedang tidak menerima subsidi perumahan.
Saya daftar di aplikasi DP 0, itu suami sih yang handle.
Terus persyaratannya itu untuk ada surat keterangan belum memiliki rumah.
Jadi ini rumah pertama kita.
Sama KTP Jakarta sih Pak.
Selain Purwanti, terdapat juga Firza.
Penghuni hunian DP 0 rupiah Menara Samawa.
Pondok Kelapa ini membeli unit studio berukuran 22 meter persegi.
Ia mengaku membeli hunian tersebut karena bertempat di lokasi yang strategis dan dekat dengan keluarga.
Ya, karena ada program dari gubernur ini dengan DP 0 rupiah.
Terus juga dekat dari rumah orang tua, Mbak.
Bagi warga yang ingin memiliki hunian DP 0 rupiah ini harus mendaftar melalui aplikasi Samawa atau aplikasi Sirukim.
Banget ini.
Tersedia dari 780 unit.
Menara Samawa, Nuansa Pondok Kelapa, program hunian DP 0 rupiah program Bapak Anies Baswedan ini memiliki 3 unit.
Yang pertama studio, yang kedua satu kamar, yang ketiga dua kamar.
Nah, untuk studio yang saya datangi kali ini berukuran kurang lebih 22 meter persegi dan ditinggali oleh pasangan bersuami istri.
Bisa dilihat di sini merupakan tempat untuk bersantai dan juga bisa digunakan untuk tempat tidur.

Juga di sebelah sana ada balkon untuk menaruh tanaman atau menjemur baju.
Dan tempat yang tersedia di sini bisa difungsikan untuk meja makan maupun ruang bekerja dan juga untuk dapur.
Dan juga tersedia satu kamar mandi di sebelah sana.
Kepala Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Permukiman DKI Jakarta, Sarjoko, mengatakan.
Pemprov DKI Jakarta akan terus melanjutkan program rumah DP 0 rupiah dengan skema cicilan bunga yang flat selama masa tenor.
Meski masa jabatan Anies Baswedan sebagai Gubernur DKI Jakarta berakhir.
Karena ini adalah suatu program yang betul-betul dirasakan manfaatnya oleh warga DKI Jakarta.
Tentu ini kita dorong untuk terus tetap dikembangkan.
Dan ini sudah kita tuangkan dalam perencanaan kita di dalam rencana pembangunan daerah 2000.
Program DP 0 rupiah ini tetap kita lanjutkan untuk bisa memberikan kemudahan bagi warga DKI Jakarta.
Hunian DP.
Rupiah ini diharapkan dapat memudahkan warga DKI Jakarta yang ingin memiliki rumah.
Walaupun pada awalnya dijanjikan dalam bentuk rumah tapak dan direvisi menjadi rusunami atau rumah susun sederhana milik.
Meski bebas uang muka, warga tetap harus membayar biaya pemeliharaan umum secara berkala setiap bulannya, yaitu sebesar 9.900 per meter persegi.
Tergantung luas ukuran dari jenis unit yang dimiliki.
Ersdika Irawati, Septiadi Pradana, Jakarta.